Setelah kemarin Presiden Joko Widodo menjadi orang Indonesia pertama yang mendapat vaksin COVID-19.
Kini vaksinasi di berbagai daerah Indonesia juga dimulai per hari ini.
Dan bagaimana pelaksanaan vaksinasi perdana?
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadina.
Di Rumah Sakit Bali Mandara, Denpasar.
Selamat pagi Nyoman, untuk pelaksanaan vaksinasi COVID-19 di Bali,
Siapa saja pihak pertama yang akan divaksinasi dan bagaimana kesiapan vaksinasi perdana di sana?
Iya Maggie, setelah Bali menerima sekitar 51 ribu vaksin Sinovac yang didistribusikan dalam dua tahap.
Artinya tahap pertama sebanyak 31 ribu, kemudian tahap kedua 20 ribu.
Dan hari ini dicanangkan oleh Gubernur Bali untuk mulai dilaksanakannya atau dilakukannya vaksin untuk wilayah Bali.
Dan tadi Gubernur Bali, kemudian Kasdam 9 Udayana, termasuk juga Kapolda Bali.
Danan Danu yang juga melakukan vaksin secara langsung, artinya di hadapan para media.
Termasuk juga para nakes yang nanti akan juga mengikuti vaksin ini.
Yang akan diikuti sekitar 16 orang dalam tahap pertama atau pada tahap pencanangan dilakukannya vaksin untuk wilayah Bali.
Dan dari 51 ribu vaksin yang sudah dikirim ke Bali dan sudah disimpan di Dinas Kesehatan Provinsi Bali.
Baru 3 kabupaten kota yang menerima.
Artinya Kabupaten Badung, kemudian Kabupaten Gianyar dan Kota Denpasar.
Dan hari ini memang rencananya juga akan diikuti oleh 3 kabupaten yang sudah didistribusikan vaksin yang sudah diterima oleh pemerintah Provinsi Bali.
Terutama kepada para nakes.
Nanti akan ada sekitar 30.320 nakes yang ada di seluruh Bali.
Namun nanti akan tetap dikonfirmasi, akan dilakukan lewat SMS blast yang dilakukan oleh.
Sistem BPJS di mana para nakes akan melakukan vaksinasi termasuk jam berapa akan dilakukan secara terjadwal.
Artinya tidak hanya kemudian mendaftar secara langsung, namun mereka mendaftar secara online.
Kemudian jadwal akan diterima secara online juga dan mereka akan menuju tempat-tempat pelayanan vaksinasi.
Yang juga dilayani oleh tidak hanya puskesmas namun juga rumah sakit yang ada di Bali.
Terutama di tiga kabupaten kota.
Yang sudah diberikan vaksinasi pada tahap awal ini.
Jadi rencananya tiga kabupaten kota ini pada akhir Januari akan dapat diselesaikan sejumlah.
Kalau kita lihat Kabupaten Badung menerima sekitar 4.231 vial atau botol kecil.
Kemudian Kabupaten Gianyar sebanyak 8.480 vial atau botol kecil.
Kemudian Denpasar yang paling banyak adalah 12.032 vial yang akan nanti didistribusikan.
Atau dilakukan vaksinasi kepada para nakes nanti setelah acara pencanangan yang dilakukan oleh tokoh-tokoh masyarakat.
Yang diundang pada acara vaksinasi perdana ini.
Kalau kita lihat memang tadi sempat saya berbicara kepada pihak Rumah Sakit Sanglah.
Dan dikatakan di Sanglah sendiri sudah ada 20 tenaga kesehatan yang sudah menerima.
Artinya sudah menerima konfirmasi untuk melakukan vaksinasi.
Namun kemungkinan setelah acara pencanangan inilah nanti akan dilakukan.
Di masing-masing rumah sakit ataupun pelayanan kesehatan termasuk juga puskesmas.
Dan direncanakan memang ada 3.000 vaksinator yang akan melakukan vaksin di wilayah Bali ini.
Dan satu orang vaksinator di antaranya akan dalam setiap tahapan akan melakukan kepada 15 orang yang akan divaksin.
Artinya dalam satu pelayanan kesehatan diminimalkan atau dimaksimalkan ada 4 vaksinator yang akan melakukan pelayanan.
Ataupun vaksinasi yang sudah dicanangkan.
Dicanangkan oleh pemerintah ini.
Kalau kita lihat memang tidak semua, artinya dalam tahap awal memang tenaga kesehatan.
Kemudian TNI, Polri, termasuk juga pelayan-pelayanan publik.
Termasuk juga nanti baru akan didistribusikan kepada masyarakat umum melalui SMS Blast.
Yang akan dipancarkan atau disebarkan oleh BPJS Kesehatan.
Dan mereka yang akan divaksin adalah tentunya mereka sudah lolos screening.
Artinya bukan ibu hamil kemudian.
Tidak menderita komorbid atau penyakit penyerta seperti misalnya diabetes mellitus.
Kemudian darah tinggi, termasuk juga penyakit-penyakit peserta yang dimungkinkan untuk terganggu.
Artinya mereka yang membawa penyakit penyerta tentu akan di screening.
Akan ditunda terlebih dahulu mereka untuk menerima vaksin ini.
Termasuk juga dalam 7 hari terakhir mereka yang sudah terdaftar kemudian hendak divaksin.
Juga akan dicek kesehatannya, apakah
Dalam 7 hari terakhir menderita panas ataupun diare.
Ini juga yang akan menjadi landasan untuk mereka kemudian maju ke meja 3 di meja vaksinasi.
Nah, nanti setelah vaksinasi selesai, artinya setelah disuntikan vaksin,
Kemudian akan ada semacam observasi selama 30 menit untuk melihat bagaimana reaksi dari vaksin tersebut.
Sehingga ketika tidak ada reaksi, maka mereka ataupun orang yang sudah divaksin bisa boleh pulang.
Dan jika misalnya terjadi hal yang di luar dugaan,
Maka akan bisa dibawa ke rumah sakit ataupun pelayanan kesehatan yang terdekat.
Ya, tentunya kami juga mengharapkan vaksinasi COVID-19 perdana di Pulau Bali berjalan dengan lancar.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Nyoman atas laporan Anda dari Bali.
Selamat bertugas kembali.